Ketua Bapilu PDI Perjuangan Bambang Wuryanto mengakui bahwa ada indikasi kuat yang sengaja dilakukan untuk merenggangkan relasi Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dengan Presiden Joko Widodo pasca pernyataan Jokowi saat agenda relawan Projo beberapa waktu lalu.
Namun Bambang Pacul mengklaim bahwa relasi keduanya seperti hubungan orang tua dan anak yang tidak mungkin dipisahkan. Ini kan ada indikasi, saya tidak mengatakan fakta ini. Ada indikasi.
Kuat, hubungan antara Pak Jokowi dan Ibu itu mau dijauhkan. Itu sudah terjadi sejak lama. Ini pengulangan, ini replay lagi, di replay lagi ini. Ini tak kasih tahu kau. Ini tak kasih bocoran ini, kata-kata Ibu Ketua Umum. Gini, ini ngomong di antara kader nih, di kader di PDI Perjuangan.
Jokowi itu dilahirkan oleh PDI Perjuangan, dari rahim PDI Perjuangan, dan dibidani oleh Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum.
Itu kata ibu. Pak Jokowi sendiri pernah ngomong sama saya sama ibu itu sama seperti anak sama orang tua.